Dari dalam negeri, selanjutnya saya ajakkan untuk jalan-jalan, kita terbang.
Untuk lihat suasana Ramadan khususnya di Rusia sekarang.
Nah, hadirnya bulan suci Ramadan ini jadi sukacita bagi seluruh umat muslim di dunia.
Termasuk mereka yang ada di Rusia.
Islam jadi agama dengan jumlah penganut terbesar kedua di Rusia.
Ramadan tahun ini, Rusia pun menjadi salah satu negara dengan waktu puasa terpanjang.
Yakni 19,5 sampai hampir 21 jam.
Melansir dari The Moscow Times, diperkirakan populasi Muslim di Rusia per tahun 2018.
Ini mencapai sekitar 10 hingga 14% dari total populasi Rusia.
Atau mencapai 20 juta orang.
Nah, selama ini masyarakat Muslim Rusia telah hidup secara berdampingan dengan damai.
Bersama dengan masyarakat non-muslim dan salah satunya adalah para pemeluk ortodoks.
Oleh karena itu, meski durasinya lama sekali, menjalankan ibadah puasa dianggap.
Semakin mudah oleh kaum muslim di sana.
Meski waktu puasa di negara seperti Rusia sangatlah lama akibat matahari terbit.
Dan tenggelam dalam waktu yang singkat. Fatwa mengizinkan umat muslim untuk berpuasa.
Menyesuaikan waktu puasa dari kota terdekat yang punya waktu siang dan malam yang seimbang.
Oke, sekarang saya ajak Anda untuk cari tahu langsung, kita menuju ke Rusia.
Untuk mengetahui suasana bulan Ramadan di sana,
Sudah ada Fahrul.
Oktavian, mahasiswa asal Indonesia yang sedang menempuh pendidikan di Kazan.
Halo Fahrul, selamat pagi waktu Jakarta.
Selamat pagi waktu Rusia.
Fahrul, ini kan waktu puasa di Rusia sangat lama sekali.
Tantangannya selain durasi puasa yang lama apa aja di sana?
Ya, kebetulan sekali saya kuliah di kota Kazan.
Di mana karena puasa kali ini lebih.
Dekat ke arah musim semi ya, jadi cukup singkat di sini.
Alhamdulillah tahun ini, di mana puasa kali ini hanya 18 jam gitu.
Nggak seperti 3 tahun sebelumnya yang pernah saya rasakan, pernah sampai 20 sampai 22 jam gitu.
Jadi tentang masalah selain dari waktu itu nggak ada lagi sih, Mbak, sebenarnya.
Dan waktu pun sebenarnya kita kan sehari-hari juga kuliah, jadi ya pulang malam udah itu jadi ya langsung buka puasa gitu.
Udah capek gitu ya. Sahur lebih cepatnya. Iya.
Tapi untuk
Alhamdulillah nggak ada.
Nah, berarti Fahrul ini sudah bertahun-tahun lah berpuasa di Rusia.
Kalau menemukan makanan untuk sahur dan berbuka di tengah-tengah masyarakat non muslim di sana, sulit nggak?
Karena penduduk Qatar adalah Muslim mayoritas.
Jadi menurut data dari Dewan Agama Muslim di Rusia sendiri, di kota Kazan itu.

Dan di Republik Tatarstan, provinsi kita.

Di setiap masjid itu kita mengadakan iftar di sini, Mbak.
Jadi tentang masalah makanan pun kita nggak ada masalah di sini.
Makanan halal pun ada di mana-mana dan alhamdulillah gratis.
Cocok untuk mahasiswa. Kalau
Kalau dari Kazan ke KBRI Moskow itu berapa jauh, berapa lama biasanya?
Kalau untuk kita sendiri mahasiswa yang berada di Kazan untuk datang ke kota Moskow.
Khususnya KBRI yang ada berada di Moskow itu membutuhkan waktu sekitar 12.
Jam naik kereta atau 1 jam naik pesawat gitu. Oke, dengan waktu yang cukup besar itu, dengan
Jarak yang cukup panjang, pernah nggak ikut buka puasa di KBRI Moskow atau mungkin sholat Id di sana?
Kalau sholat Id iya pernah, kalau buka puasa belum pernah. Karena pada dasarnya pun di Republik kita.
Ini di Republik Tatarstan ada hukum yang mengatakan bahwa Idul Adha dan Idul Fitri.
Merupakan hari libur nasional. Jadi kita juga libur di sini, merayakan juga. Oke, jadi.
Toleransi di sana memang kental sekali ya, sangat sangat tinggi. Sangat tinggi, sangat tinggi.
Sangat tinggi, betul. Teman-teman Fahrul di kampus gitu misalnya yang non muslim ketika berpuasa seperti
Apa respon mereka? Kalau teman non muslim itu sebenarnya muslim non muslim kalau di Kazan teman.
Saya sih 50-50, Mbak. Jadi yang Muslim ya mereka juga ada yang puasa, ada yang tidak, dan yang non Muslim juga.
Mereka menghormati gitu. Jadi mereka juga kalau mau makan dan minum kadang nanya gitu, sering.
Nggak apa-apa aku minum, oh ya silakan aja gitu.
Oke. Jadi lucu sih ceritanya juga. Saya harus tanya nih, kalau Fahrul biasanya menu buka puasanya atau menu sahurnya apa sih?
Kayak di Indonesia nggak sih? Waduh, itu cukup sakit hati juga sih, soalnya susah juga nyari.
Makanan Indonesia di sini. Jadi ya saya di sini otomatis mau nggak mau ya ikutin makanan orang-orang lokal. Karena.
Saya buka puasa di masjid biasanya, karena di sana bersama teman-teman dan saudara muslim.
Lainnya dari negara-negara yang berbeda. Di sana juga diberikan iftar gratis. Jadi kita itu biasanya makan di sini makanan tata.
Jadi untuk buka iftar pertama dikasih kurma dan air, lanjut dengan sholat maghrib berjamaah, langsung makan bersama.
Biasanya makanan khas Asia Tengah atau makanan khas Tatar.
Oke, kalau bersama dengan teman teman mahasiswa PPI Indonesia gitu.
Biasanya kumpul masak makanan Indonesia nggak untuk mengobati rasa kangen apa?
Kayak mungkin gorengan, rendang gitu.
Biasanya suka kumpul juga di satu tempat, misalnya kita masak-masak.
Tapi yang biasanya sekali itu tradisi kita adalah saat perayaan-perayaan hari Idul Adha, Idul Fitri.
Biasanya kita menyewa satu tempat khusus untuk merayakan acara itu bersama-sama. Gitu.
Oke, Farul sudah berapa lama nggak merayakan Ramadan di Indonesia?
Ramadan di Indonesia itu sebenarnya terakhir 2017, sekitar 2 tahun.
Dua tahun yang lalu. Dua.
dua tahun yang lalu betul
Tapi ya rasanya seperti di rumah sih bersama teman-teman dari PPI di sini.
Oke, punya pesan pesan mungkin untuk teman teman Fahrul atau keluarga di Indonesia?
Oh ya, semoga amalan puasanya tahun ini diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan diberikan kelancaran untuk segala hal yang diperlukannya.
Amin, terima kasih banyak.
Juga buat teman-teman di Indonesia.
Amin, amin. Terima kasih banyak. Salam kami untuk teman-teman di Rusia sana, Fahrul.